Penurunan tarif PPh badan ini untuk meningkatkan daya saing Indonesia.
Wacana pemangkasan PPh badan ini diungkapkan Presiden Jokowi saat sosialisasi teks amnesti di Semarang, Jawa Tengah pada 9 Agustus lalu.
Ini sejalan dengan rencana revisi tiga undang-undang di bidang perpajakan.
Yakni UU PPH, UU Pajak Pertambahan Nilai, dan UU Ketentuan Umum dan Tata Cara Perpajakan.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menilai Presiden Joko Widodo ingin tarif pajak penghasilan badan atau tarif BPH ini saat sosialisasi tax amnesty di Semarang tanggal 9 Agustus lalu.